Selain UMK Bekasi yang menuai protes dari kaum pekerja,
UMP DKI yang hanya naik 5,6% juga mendapat penolakan.
Presiden Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia Said Iqbal.
Menyatakan Partai Buruh dan Serikat Buruh akan menggugat Pengadilan Tata Usaha Negara.
Dan menggelar unjuk rasa di Balai Kota DKI Jakarta pekan depan.
Lalu bagaimana sikap Pemprov DKI menghadapi penolakan ini?
Sudah bergabung bersama kami lewat sambungan Zoom.
Kepala Dinas Tenaga Kerja Transmigrasi dan Energi Disnakertransgi Jakarta.
Pak Andriansyah. Selamat malam, Pak Andri.
Selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam, salam sehat untuk kita semua.
Pak Andri, ya. Sehat semua.
Pak Andri, Pemprov DKI, kemudian unsur pengusaha, kemudian buruh.
Sudah jelas ini tidak satu suara.
Buruh menuntut 13%, akhirnya kompromi di 10,55%.
Kemudian begitu pula.
Dengan para pengusaha yang menuntut lebih rendah lagi bahkan.
Tanggapan Anda seperti apa?
Jadi memang begini, Pak Taufik, bahwa dalam setiap kali kita melakukan.
Sidang Dewan Pengupahan, ya, setiap unsur yang melakukan setiap sidang pengupahan.
Itu memang belum pernah mencapai kata sepakat.
Jadi masing-masing unsur.
Mengusulkan UMP yang akan ditetapkan tahun berikutnya.
Seperti halnya juga tahun 2022 ini.
Yang nanti akan ditetapkan untuk UMP dua ribu dua puluh.
Di mana unsur pengusaha yang awalnya satu suara.
Sekarang sudah dua suara.
Di mana unsur dari Apindo mengusulkan tetap menggunakan PP 36 tahun 2020.
Yaitu di angka 2,62%.
Kan dari IN ya mengusulkan dengan menggunakan Permenaker.
Nomor 11 tahun 2022 dengan mengambil alfanya 0,1 atau 10%.
Dan kontribusi pekerja dalam pertumbuhan ekonomi.
Sedangkan untuk dari serikat.
Mengusulkan di angka 10,55%.
Dengan perhitungan inflasi ditambah dengan pertumbuhan ekonomi.
Plus ya dampak yang ditimbulkan dari kebijakan pemerintah ya menaikkan BBM.
Sehingga dia mendapatkan angka 10,55%.
Sedangkan kami ya dari unsur pemerintah.
Karena memang ya sudah ada ketentuan.
Yang merupakan saya bilang ini ketentuan jalan tengah.
Ya, di mana pada saat penerapan PP 36 tahun yang lalu.
Ya, banyak sekali penolakan dengan berbagai macam formulasinya.
Memang ya peningkatan UMP-nya itu atau penetapan UMP-nya itu jauh di bawah inflasi.
Nah, ini juga ya kita sudah melakukan beberapa kali dialog dengan Depenas.
Dengan rekan-rekan Dewan Pengupahan Daerah seluruh Indonesia.
Sehingga kita ya memutuskan bahwa PP 36 memang sudah tidak layak lagi.
Digunakan untuk penetapan UMP tahun 2021.
Nah, dari situlah akhirnya ya timbul diskusi-diskusi.
Pengkajian-pengkajian, ya, akhirnya keluarlah Pernaker nomor 11 tahun 2020.
Inilah yang menjadi pedoman kami dalam melaksanakan ya penetapan UMP tahun 2022.
Ya, tapi Pak Andri, ini kan jauh sekali loh dari tuntutan para pekerja ini.
Dan tadi Anda menyebutkan bahwa kenaikan ini jauh dari inflasi.

Nasional ini saat ini.
Ini tidak menjadi pertimbangan untuk menaikkan persentase upah minimum Provinsi DKI Jakarta?
Permasalahannya dalam Permen 11 tahun 2022 bahwa.
Inflasi dan pertumbuhan ekonomi yang menjadi dasar pengukuran ya penetapan UMP tahun berikutnya adalah.
Inflasi dan pertumbuhan ekonomi daerah setempat.
Jadi inflasi dan pertumbuhan ekonomi ya yang ada di DKI Jakarta.
Yang sudah dirilis ya oleh BPS sesuai dengan permen juga itu sebut mengatakan bahwa data yang digunakan.
Untuk penghitungan upah minimum bersumber dari lembaga yang berwenang di bidang.
terutama di bps

Oleh karenanya, ya pertimbangan itulah yang kita.

Kalau permenakernya ya bunyinya ya mengambil inflasi tertinggi, ya mengambil data inflasi tertinggi.
Atau pertumbuhan ekonomi yang tertinggi, sudah barang tentu ini menjadi pertimbangan kami.
Pasti kami akan mengambil ya angka yang tertinggi.
Tetapi karena permenakernya sudah mengunci bahwa inflasi dan pertumbuhan ekonominya adalah ya inflasi pertumbuhan ekonomi.
Provinsi atau daerah tempat, itulah yang menjadi pedoman kami.
Tapi Pak Andri, UMP DKI ini bahkan lebih rendah loh dari tadi yang saya sudah sebutkan.
UMK tiga kota dan kabupaten di Jawa Barat, ada Karawang, Kota Bekasi, dan juga Kabupaten Bekasi.
Ini tidak akan ada kekhawatiran kalau para pekerja nantinya.
Ya sudah deh, saya akan bekerja di Bekasi saja atau di Karawang atau di Kabupaten Bekasi.
Sehingga akhirnya Jakarta kekurangan tenaga kerja.
Atau ini mungkin salah satu cara juga untuk mengurangi tenaga kerja di Jakarta?
Yang sudah terlalu penuh mungkin?
Begini ya, memang UMP di DKI dengan UMP di daerah-daerah lain yaitu sangat berbeda.
Nah, inilah sebenarnya yang selalu saya atau kami dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Menyuarakan agar ada perbedaan dalam penerapan peraturan yang diterapkan dalam suatu daerah.
Nah, kalau Pemprov DKI itu begitu UMP dia final, tidak ada UMK.
Nah, tetapi di daerah lain, begitu ada UMP, dia masih ada UMK.
Jadi dia lonjakannya bisa dua kali gitu.
Kemungkinan kalau seumpamanya nanti nih ya, ya menurut saya nanti kita IKN sudah tidak ada.
Dan kita ada di sini ada pemerintah kabupaten atau kota, mungkin akan lebih tinggi. Kenapa?
Karena lonjakan UMP-nya jauh di atas Jawa Barat.
Kan tadi Mas Taufik sudah jelaskan bahwa Jawa Barat ya lonjakannya hanya 2, sekian.
Kita 4,6. Kalau kita ada UMK, ada upah minimum kabupaten atau kota, wali kota.
Itu pasti akan lebih jauh. Itu yang pertama.
Jadi dia dua kali, Pak. Dia menetapkan UMP tanggal 28 sama tanggal 7.
Kalau kita menetapkannya hanya sekali.
Pada saat tanggal 28 udah aja final.
Nah, tetapi Pemprov DKI sangat-sangat peduli terhadap kesejahteraan pekerja. Kenapa?
Jadi memang kalau UMP itu udah sifatnya mengikat.
Karena formulasinya, ketentuannya, data-datanya itu sudah dari pemerintah pusat.
Jadi pemerintah daerah hanya menjalankan saja apa yang menjadi ketentuan.
Nah, tetapi ada kebijakan yang bisa kita ambil dalam hal ini pemerintah daerah.
Untuk meningkatkan ya, untuk meningkatkan kesejahteraan pekerja.
Yaitu dengan kita mengeluarkan kartu pekerja Jakarta.
Nah, ini perlu saya sampaikan.
Nah, kalau UMP itu hanya untuk pekerja 1 sampai 12 bulan atau 1 tahun ke bawah.
Tetapi kartu pekerja yang kita tawarkan atau kita gulirkan kepada pekerja.
Dan dia mendapatkan subsidi pangan.
Jadi gitu loh. Jadi.
Jadi biar bisa kita melihat.
permasalahan secara utuh.
Jadi memang kalau UMP, kita kalau keluar dari Permenaker 11 tahun 2020,
Ya nanti akhirnya Pak Gubernur bisa kena sanksi.
Ya, karena dia tidak taat terhadap aturan.
Nah, tetapi ada ya program-program, formulasi-formulasi yang bisa kita tawarkan.
Yang bisa kita gulirkan untuk para pekerja yang saya katakan tadi.
Kartu Pekerja Jakarta.
Ya, nah seperti itu, Pak Taufik.
Dikasih jamin kartu pekerja Jakarta.
Itu mendapatkan kartu pekerja.
Jadi tidak dihitung lamanya dia bekerja.
1 tahun ke bawah, enggak.
Tetapi siapa pun, kapan pun, nah seperti itu.
Tapi itu sudah berarti itu sudah ada jaminan ya?
Insya Allah pasti. Kenapa?
Karena itu kan sudah berjalan dari tahun kemarin.
Sudah ada sekitar terdaftar hampir 44 ribu pekerja yang mendaftarkan.
Ya, untuk mendapatkan kartu pekerja Jakarta.
Nah, sekarang ya mengingat ya formulasinya.
Yang memang boleh dianggap belum memenuhi hidup layak.
Makanya kita menelurkan kembali program kartu pekerja dinaikkan lagi nih.
Supaya apa? Supaya cakupannya itu lebih luas lagi.
15%, dia juga akan
Diikut sertakan sebagai KJP, Kartu Jakarta Pintar.
Jadi kalau ya pekerja itu mempunyai anak SD, dia mendapatkan ya bantuan sebesar 250.000 per bulan.
Kalau ya pekerja itu anaknya SMP, dia mendapatkan 300 ribu per bulan.
Kalau anaknya itu SMA, ya itu mendapatkan 400.000 per bulan.
Kalau SMK itu mendapatkan 450.000 per bulan.
Bayangkan subsidi yang diberikan oleh pemerintah DKI sudah sedemikian banyak.
Jadi kalau dikonversi secara keseluruhan, ya insya Allah Pemprov DKI masih yang tertinggi.
Dalam memberikan jaminan kesejahteraan kepada pekerja. Demikian.
Ya, tertinggi dalam menjamin kesejahteraan pekerja, tapi kebutuhan pun makin hari makin banyak nih Pak Andri.
Apakah tidak ada perhitungan?
Saya tidak tahu secara detailnya penghitungan untuk menentukan UMP ini.
Tapi jika dilihat ini sudah 2 tahun kita menghadapi pandemi, kemudian tahun depan berkali-kali pemerintah mengatakan bahwa kita harus bersiap untuk menghadapi resesi.
Dan keadaan ekonomi global juga semakin gelap.
Nah, apakah kebutuhan hidup layak juga tentunya para buruh sudah berubah?
Apakah ini tidak menjadi pertimbangan untuk tetap agak menaikkan persentase upah minimum Provinsi DKI?
Jakarta? Yang Jadi begini, dari awal saya sudah sampaikan bahwa penetapan UMP itu sudah ada ya, ketentuan formulasi yang ditetapkan oleh pemerintah pusat.
Makanya kami Dewan Pengupahan Daerah selalu memberikan masukan, selalu berdialog dengan Dewan Pengupahan Nasional untuk mengkaji ya lebih dalam lagi terkait.
Masalah KHL, kehidupan hidup layak, ya, terutama untuk kota-kota besar seperti Jakarta, Surabaya, Medan, ya, Semarang, Ujung Pandang.
Dia mempunyai fleksibilitas untuk menetapkan UMP-nya sendiri. Jadi tidak dikunci, kan saya katakan tadi.
Tetapi kita juga harus positive thinking dengan adanya Permenaker 11 tahun.
2022.
Ini adalah jalan tengah.
Ya, jalan tengah agar apa?
Agar ya penetapan UMP tidak menggunakan PP 36, di mana kalau kita menggunakan PP 36 selalu di bawah inflasi.
Nah, ini inflasi plus.
Pertumbuhan ekonomi ditambah dengan alfa, alfa yang tadi saya katakan tadi.
Tadi sudah ada dijelaskan seperti itu.
Nah, ini jalan tengah.
Jalan Nganjuk kenapa?
Sebenarnya kan pertanyaan Pak Taufik ini harusnya ditujukan kepada pemerintah pusat.
Ya, kita juga sudah menginginkan agar pemerintah Provinsi DKI Jakarta diberikan fleksibilitas.
Jadi ada ruang diskusi yang bisa kita dialogkan dengan berbagai macam unsur sehingga kita mendapatkan ya formula yang tepat untuk ya UMP yang ada di DKI Jakarta.
Jadi pertanyaan Pak Taufik itu juga pertanyaan saya yang selalu saya sampaikan.
Tetapi melihat situasi kondisi yang saat ini telah terjadi, saya menganggap.
Ya, saya anggap bahwa apa yang sudah diputuskan oleh pemerintah pusat ini adalah jalan tengah untuk ya meningkatkan daya beli, untuk meningkatkan kesejahteraan pekerja, ya, dengan tetap memperhatikan kelangsungan berusaha.
Jadi memang pemerintah ini memang harus betul-betul ada di tengah.
Karena apa? Karena setiap tahun kapan pun.
Ya, percaya sama saya.
Karena saya sudah melihat.
Melihat apa kronologis dari pertumbuhan ekonomi yang tadi disampaikan dari presiden yang satu dengan presiden yang lain.
Itu memang tidak bisa dipukul rata itu perbandingannya.
Karena antara presiden yang satu dengan presiden yang lain itu mempunyai ketentuan-ketentuan yang berbeda.
Kalau saya selalu katakan bahwa di situ ada tiga klaster.
Klaster pertama yaitu klaster di mana belum diberlakukannya PP 78.
Ya, klaster kedua diberlakukannya PP 78.
Klaster ketiga diberlakukannya PP 3.
Nah, ini klaster yang keempat nih.
Dengan tidak menggunakan PP 36.
Ya, dengan masih mencari formulasi yang tepat.
Ya, untuk penetapan UMP tahun berikutnya.
Nah, kami dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta selalu ya mengusulkan agar pemerintah Provinsi DKI Jakarta mempunyai keleluasaan dalam menetapkan UMP.
Makanya yang saya katakan tadi.
Tatkala pemerintah Provinsi DKI Jakarta tidak bisa beranjak dari ketentuan yang berlaku dalam hal ini penetapan UMP-nya.
Makanya di sini ada intervensi pemerintah, hadir pemerintah dengan ya menghadirkan Kartu Pekerja Jakarta.
Terakhir nih Pak Andri, tahun lalu tadi kan Anda sebutkan bahwa Provinsi DKI Jakarta sudah meminta keleluasaan dari pemerintah pusat untuk menentukan UMP-nya.
Nah, tahun lalu Gubernur Anies juga sempat mengeluarkan keputusan gubernur terkait penambahan UMP.
Karena dinilai perhitungan pemerintah pusat ini tidak bisa memenuhi kebutuhan hidup layak warganya.
Walaupun pada akhirnya pada bulan Juli lalu ditolak juga permohonan itu.
Tapi apakah itu mungkin dilakukan jika buruh minggu depan tetap melakukan penolakan dan demonstrasi?
Nah, begini ya.
Singkat saja Pak Andri.
Ini sekali lagi, ini mungkin pendapat saya pribadi ya, Pak Taufik ya.
Pendapat saya pribadi.
Nah, mungkin itu kebijakan yang
Tahun kemarin, ini kan yang menjawab pertanyaan yang sebelum yang tadi.
Ya, menjawab kami kalau dipaksakan dengan PP 36 tahun kemarin itu sangat tidak mungkin.
Sedangkan inflasinya kalau tidak salah waktu itu sekitar 1,6 atau 1,6 something.
Nah, itu kan makanya kita memberanikan diri ya mengusulkan ya dengan menetapkan penetapan UMP tahun 2022 dengan keluar dari PP 36.
Nah, berkacamata dengan hal tersebut, inilah yang mendapatkan respon positif.
Ini kan bagus.
Pemerintah pusat ya sudah memberikan kebijakan bahwa iya ya ternyata benar nih.
Ya, apa yang dilakukan oleh Pemprov DKI dulu dengan tidak menggunakan PP 36.
Akhirnya keluarlah Permen.
akhirnya keluarlah permanente sebelas tahun dua ribu dua puluh dua
Nah, ini harus kita mau tidak mau ya suka atau tidak suka ya harus kita laksanakan.
Kita lihat nanti ke depannya.
Kan nanti kan kita dikasih waktu tuh ya dengan judicial review-nya tuh, ya kan? 2 tahun.
Berarti kan tahun 2023 nih.
Nah, nanti tahun 2023 untuk penetapan UMP tahun 2024.
Nah, di situlah nanti peran kita, pemerintah daerah,
Dewan Pengupahan daerah, termasuk unsur dari pengusaha dan unsur dari serikat.
Itu sama-sama memberikan rumusan yang tepat.
Ke depannya seperti apa?
Sehingga ini bisa menjadi ketentuan yang memang bisa diterima oleh semua pihak.
Terima kasih Pak Andriansyah atas waktunya bersama CNN Indonesia Prime News malam hari ini.
Kepala Disnaker Trans DKI Jakarta.
Terima kasih, salam sehat selalu.
Terima kasih, salam sehat.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.